Aku jadi pengen tahu.
Kalau kamu tuh udah tunangan sama aku.
Kira-kira respon dia gimana ya?
Apa dia bakal maafin kamu?
Aku nggak main-main, Ta.
Diem kamu ya, kamu jangan macam-macam kamu ya.
Sekarang aku harus jadi diri aku sendiri.
Satria yang sekarang bukan Satria yang dulu lagi.
Aku bukan tukang ojek.
Sekarang satu-satunya yang deket sama aku itu cuma kamu.
Tapi kamu ke mana sih?
Aku nggak tahu aku harus ngomong apa.
Tapi dalam satu hubungan keterbukaan itu sangat penting, Non.
Kenapa sih Non makin lama makin gak bisa lepas dari Mas Sakti?
Kamu marah banget ya.
Padahal kamu kan gak pernah semarah ini sama aku sebelumnya.
Aku lagi sedih, Raka.
Sedih kenapa? Cerita dong.
Aku lagi sedih, Raka. Jadi.
Jadi aku itu punya teman.
Terus temenin kita.
Aku itu bohong sama temen aku yang satu lagi.
Aku tuh nggak suka karena orang yang dibohongin itu baik sekali.
Nggak usah terlalu simpen di hati.
Gue tau kok Satria orangnya kayak apa.
Dia orangnya baik.
Ya sama lah kayak gue sama Talita.
Udah lama banget nggak ketemu.
Tapi pas ketemu.
Wah, kangen banget.
Ya lu juga lihat sendiri kan tadi.
Karena saking senengnya.
Kasihan sekali Raka.
Raka kasihan sekali.
Kabarnya Bapak mau tunangan.
Apa benar ya, Pak?
Iya, betul. Saya udah tunangan.
Oh ya, kebetulan tunangan saya lagi ada di rumah saya.
Mau saya kenalin?
Boleh, boleh, Pak.
Sebentar ya Pak, saya panggilin ya.
Loh, Tak, duduknya di sini dong, sayang.
Di sini aja lah.
Tak, kenalin, Tak.
Ini Pak Terry.
Katanya dia mau kenalan sama kamu.
Halo Pak Terry.
Pantas bersanding dengan bapak ini.
Oh ya, nanti Bapak bawa semua anggota keluarga Bapak loh.
Saya akan membawa keluarga saya nanti undangannya.
dibilang disini aja
Mari Pak Terry, saya duluan. Iya.
teri saya duluan
Mungkin Talita lagi ada keperluan.
Terus gimana, Pak?
Kali kamu mau ke mana?
Sat? Oh, gini loh ya. Oh, aku tahu kamu.
Enggak juga sih, Ayah.
Ada masalah kamu?
Seharian ini aku cari Nontalita ke mana-mana.
Tapi ternyata Nontalita lagi sama Raka.
Nontalita lagi ngomong berdua sama Raka.
Raka tanya apa yang terjadi selama Raka pergi, tapi Nontalita nggak bilang apa-apa.
Aku itu sedih sekali loh, Satria.
Dia tulus tunggu Nontalita.
Walaupun gak ada kabar apa-apa dari Nontalita.
Raka itu percaya sama Nontalita, tapi Nontalita itu bohongin Raka. Aku tuh nggak terima.
Raka itu baik sekali hatinya. Raka nggak pernah bohongin Nontalita, tahu nggak?
Terus Talita kenapa nggak jujur aja sama Raka?
Ya aku nggak tahu, katanya Nontalita itu belum waktunya katanya Nontalita.
Nontalita takut Raka kecewa, takut Raka stres, tapi buat aku tuh nggak ada alasannya, iya nggak sih?
Menurut kamu gimana?
Waduh, kok sama ya sama aku ke Ayah?
Aduh, Satria, Satria. Kamu ngejar ini cewek dari dulu.
Tapi dalam hatinya cuma ada Raka. Dari dulu sampai sekarang tuh nggak berubah rupanya. Aduh.
Tapi aneh ya, kenapa aku nggak bisa lepasin Ayah ya?
Talita, aku mau ngomong sama kamu sebentar, Tak.
Ada apa sih?
Tak, aku mohon sama kamu ya. Di depan keluarga kamu, di depan umum, kamu boleh jutek sama aku, tak?
Tapi kalau di depan tamu aku, please, jangan ya, Ta ya. Apalagi Pak Terry, Ta. Dia itu orang yang sangat berpengaruh, Ta.
Kalau kamu nggak bisa jaga sikap, kamu sama aja bikin aku malu di depan umum.
Oh, siapa suruh kamu tunangan sama aku?
Duh, kenapa lagi ya?
Kamu sama aku sama-sama di dunia bisnis, kan? Kamu tahu kan, ada etikanya, tak? Nggak bisa sembarangan.
Meskipun hati kamu masih belum bisa nerima aku sepenuhnya, Tak. Tapi aku mohon banget sama kamu.
Kalau di depan tamu-tamu aku, kamu sandiwara lah sedikit. Ya, kalau aku sukses kan kamu juga yang senang.
Tunggu tuh. Kamu sukses, aku ikut senang.
Hei Sakti, apa hubungannya hidup kamu sama hidup aku? Kamu pikir aku mau hidup selamanya berdua sama kamu?
Asal kamu tahu ya, aku tuh lebih baik berjuang untuk hidup aku sendiri sama keluarga aku dibandingkan aku ketergantungan sama kamu.
Oh ya. Oke. Coba sekarang kamu lihat mama kamu. Seneng nggak dia? Kamu lihat ayah kamu. Hah?
Apa menurut kamu aku sama sekali nggak berperan?
Oh, jadi sekarang kamu mau apa? Ungkit-ungkit, ungkit-ungkit jasa-jasa kamu.
Dengar ya, Sakti, cinta nggak bisa dibeli sama uang. Aku anggap semuanya sebagai utang kok.
Dan aku akan bayar ke kamu suatu hari nanti. Lunas.
Aku nggak ngungkit-ngungkit, Tak. Ya, aku sama sekali nggak ngerasa kamu punya utang sama aku.
Menurut aku tuh ngungkit namanya. Apa pun deh terserah deh kamu ngomong apaan.
Aku udah bilang sama kamu berkali-kali, Ta. Aku cinta banget sama kamu. Aku tulus nolongin kamu. Aku tulus nolongin keluarga kamu.
Terserah, terserah, terserah kamu bilang apaan. Cinta tulus apa pun deh.
Tapi aku nggak akan mau terperangkap dalam kehidupan kamu seperti ini selamanya.
Ini nggak bisa dipaksain.
Dan yang pasti, orang yang aku tunggu-tunggu akan segera datang. Raka udah kembali.
Raka udah kembali dan aku tinggal nunggu saatnya tepat untuk dia bawa pergi aku dari sini.
Kamu benar. Raka udah pulang.
Aku takut sama Raka. Justru seharusnya Raka yang takut sama aku.
Seandainya dia masih di rumah ini pun, dia nggak akan bisa apa-apa, Tan.
Apa kamu udah bilang sama Raka kalau kamu sudah tunangan sama aku?
Tuh kan, ngomong sama Raka aja kamu nggak berani, Ta. Terus gimana dia bisa nolongin kamu?
Kamu lihat ini, Tan. Ini cincin pertunangan kita. Ada nama kamu di sini.
Sedangkan cincin pertunangan kalian ada.
Sama aku.
Terus dia bisa apa?
Aku jadi pengen tahu.
Seandainya aku yang ngomong sama Raka, kalau kamu tuh udah tunangan sama aku yang ngomong.
Kira-kira respon dia gimana ya?
Apa dia bakal maafin kamu?
Diem kamu ya, kamu jangan macam-macam kamu ya. Jaga mulut kamu.
Kamu tenang aja, Ta. Meskipun aku tahu, kapan aja kalau aku mau, aku bisa bikin kamu sama dia berantem, Ta. Bahkan sampai putus.
Tapi aku nggak akan ngelakuin itu. Aku nggak mau.
Lagian buat apa? Toh aku udah menang dari Raka. Gak kelihatan ya? Nanti pasti kelihatan.
Karena aku sangat mencintai kamu, Ta. Aku nggak mungkin nyakitin perasaan kamu.

Aku

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.